Ya, Pak. Nah, itu sapinya datang tuh.
Wah, itu dia.
Sehat semuanya, Pak.
Semoga kurban saya bisa berkah ya, Pak.
Bisa berguna buat yang membutuhkan.
Jadi semuanya kurbannya untuk keluarga Pak Aldebaran.
Kalau yang itu sapinya mama.
Karena mama kalem dan mama paling cantik.
Rena yang itu.
Kalau yang ada satu lagi.
Itu kayak Oma.
Aduh, kamu pinter banget sih.
Pokoknya semua pilihan kamu itu pas semua.
Gagah kayak papa, cantik kayak mama. Yang itu tua kayak oma.
Yang kecil kayak kamu.
Kalau yang itu kambingnya punya Ancus sama Pak Uya sama Miss Kiki.
Iya Mirna, Uya, itu kambing kurban untuk kalian dan Kiki.
Itu saya sebagai kepala keluarga yang menanggung biayanya.
Kasih, Pak Bos.
Nah, ini semua binatang-binatang kurban ini nanti akan menunggu kita di akhirat.
Nanti merekalah yang menjadi tunggangan kita menuju surga.
Oh gitu ya, Pak.
Berarti kita harus sayang sapinya.
Kita harus sayang sama semuanya.
Bapak, maaf ya, saya mau kasih makan sapi dan kambingnya.
oh ya ya silakan pak
Misi, Mas.
Susu ibu hamil Mama Milk ada?
Oke, back to.
Sebentar ya, Pak.
Di mana mana nggak ada stoknya.
Itu tadi.
Totalnya berapa, Mas?
Notanya nggak usah.
Dengerin aku dulu dong.
Kamu tuh jangan marah kayak begini dong.
Berhenti jadi pembohong.
Kamu bilang di mana mana nggak ada.
Vitamin buat kamu.
Susu hamil buat kamu.
Apotek dekat rumah ada semuanya.
Udah deh, Elsa.
Apa sih yang kira kamu perbuat?
Apa yang lagi kamu rencanakan sekarang, Elsa?
Kamu sendiri bilang kan?
Kalau kamu udah muter-muter ke mana-mana.
Untuk nyari vitamin dan juga susu buat kamu.
Itu kamu gak ketemu?
Jangan bilang kalau kamu ke apotek dan gak ketemu.

kamu sampai bilang begitu
aku temenin kamu sampai ketemu
Ke semua supermarket.
apapun itu yang pernah kamu pergi
Kamu itu benar-benar.
kamu hidup dari bener
Mau sampai kapan?
Kamu bohong terus.
Kamu gak capek?
Aku aja capek dengerin kamu bohong.
Aku gak cari susu sama vitamin.
Aku cuma butuh waktu sendiri, Nino.
Aku itu udah terlalu sedih.
Sedih karena hubungan kita sekarang ini.
Kamu ada di dekat aku, tapi aku ngerasa kehilangan kamu, sayang.
Aku cuma butuh waktu sendiri.
Aku cuma mau nangis.
Terserah kamu, Elsa.
Tapi kali ini aku gak akan diem aja.
Aku akan kulitin semua kebohongan kamu sampai kamu gak bisa bohong lagi.
Syukurlah Nino percaya.
Aku
aku mau ke tempat kamu
Aku
Kita jadi ketemuan kan hari ini, Ren?
Ini harus dibahas dengan sangat serius, Ren.
Please, saya nggak mau ditunda lagi.
Belum bales.
Lagi sibuk kali ya?
Peserta meeting sudah berkumpul semua, tinggal menunggu Ibu.
Kalau gitu saya permisi ya.
jadilah kita mundur
diluar itu semua kaki kita lho
Gimana, Jen?
Iya Jen, harus kita bahas serius.